Keinformasi lain, mantan Menteri Kesehatan Republik Indonesia Dr. Terawan Agus Putranto diberhentikan permanen sebagai anggota IDI.
Pemberhentian Terawan ditetapkan dalam sidang Muktamar IDI ke-31 di Banda Aceh pada Jumat malam.
Pemberhentian permanen mantan Menteri Kesehatan Dr. Terawan Agus Putranto dari keanggotaan Ikatan Dokter Indonesia atau IDI.
Dibacakan dalam Muktamar ke-31 yang berlangsung selama 3 hari di gedung Convention Hall Banda Aceh.
Pemecatan itu dilakukan berdasarkan keputusan rapat sidang khusus Majelis Kehormatan Etik Kedokteran.
Dan pemberhentian tersebut dilakukan oleh pengurus besar IDI paling lambat 28 hari kerja.
Serta ketetapan pemberhentian pun berlaku sejak tanggal ditetapkan.
03/2022 memutuskan menetapkan pertama, meneruskan hasil keputusan rapat sidang khusus MKEK yang memutuskan pemberhentian permanen sejawat Dr. Dr. Terawan Agus Putranto Esperan sebagai anggota ini.
Kedua, ketetapan ini pemberhentian dilaksanakan oleh PBI selama tamatnya 28 hari kerja.
Ketiga, ketetapan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan.